Setelah Juli lalu menang TKO di ronde ke-6 atas petinju Thailand Panya Utok.
Dan sukses mempertahankan gelar juara kelas ringan Super WBC Asian Boxing Council Silver.
Petinju Indonesia Daud Yordan akan kembali naik ring.
Kali ini petinju berusia 35 tahun berjuluk The People's Champion ini.
Akan berhadapan dengan petinju asal Ukraina Zhoravoor Petrosyan pada tanggal 14 Oktober mendatang.
Pertarungan Daud versus Zoravor ini sekaligus akan mempertaruhkan gelar juara versi.
Memiliki rekor 42 menang dari 47 pertarungan.
Daud Yordan yang juga mantan juara dunia di tiga divisi yang berbeda.
Akan mewaspadai kecepatan yang dimiliki oleh petinju muda asal Ukraina berusia 24 tahun ini.
Saya sangat optimis bisa mengalahkan lawan dan saya haus kembali kemenangan KO.
Dan dari berbagai rekaman video.
Saya sangat optimis bisa mengalahkannya dengan tidak 10 ronde.
Untuk Daud, saya merencanakan tahun.
2023, Daud sudah kembali di top 10 dunia.
Untuk pertandingan ke depannya.
Sepertinya kita tidak akan memilih.
Kita akan selalu memilih petinju-petinju yang rankingnya mungkin mendekati ranking mereka atau di atasnya.
Dalam pertarungan yang rencananya akan digelar di Balai Sarbini, Jakarta,
Pihak promotor juga akan menampilkan petinju Indonesia lainnya, Ongen Saknosiwi.
Ongen yang juga merupakan seorang prajurit TNI Angkatan Udara ini
Melawan petinju Filipina Richard Pumicpic.
Sepanjang karirnya, Ongen belum terkalahkan dari 10 pertandingan yang sudah dijalani.
Dengan 9 kali di antaranya diraih lewat kemenangan KO.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Jakarta.